Bentar ya, Sep. Ya, pulsanya juga habis. Aduh, gimana ini saya? Sumarno, keluar! Bang, bang, bang, bang. Mana bang? Ada orang.
Nyariin saya nggak? Nggak ada, Pak. Tapi ada yang nanya.
Rumah Alika, Bang. Terus abang jawabnya apa? Dia kasih tahu saya. Duh, ada yang kasih tahu letak rumah gue.
Padahal gua udah capek-capek pindah ke sini.
Jangan-jangan sekarang mereka udah ke rumah.
Gue harus cek nih.
Kalau gitu sekarang kita pulang.
Aku juga kan sama mama.
Aku mau main mama sebelum mau pulang.
Kamu main sama mama?
Mama juga pengen mau main sama kamu.
Tapi kan Rena harus jagain oma.
Telepon.
oke saya ke rumah
Kayaknya lu lebih senang kalau rumah lu kami dobrak.
Mereka udah nemuin rumah gue.
Hah, itu pasti Sumarno.
Gua nggak boleh ketangkep ini.
Hei, jangan lari.
Jangan kabur lo.
Sumarno, jangan kabur.
मारो।
Woi, keluar dong.
Kepung dia di Gang Cincin Raya. Oke? Oke.
Hari ini kita ada kerja.
Nih, aku bawain dua lagi novelnya.
Yang ini ceritanya bagus loh, Tante. Ini happy ending.
Siapa tahu ini bisa ngebikin tante jadi tambah rileks.
Semoga dengan baca novel, Tante Rosa bisa sedikit terhibur.
Aku boleh nggak boleh main ke rumah mama sama papa?
Oma, boleh nggak?
Nggak boleh ya, Om.

Aku boleh nggak? Boleh main ke rumah mama sama papa?

abik aja dong frankfurt
Lama-lama.
Jadi boleh.
Alhamdulillah, akhirnya mama izinin Rena untuk main sama aku.
Alhamdulillah, Bu Bos izinin Rena buat pergi sama Andin.
Kita main bareng.
Yaudah kalau gitu sekarang kita jalan aja.
Ntar ke rumah mama sama papa habis itu main di sana ya.
Iya udah kalau gitu kita jalan ya.
Aku ngangkat telepon sebentar ya.
Oh, yes.
Iya.
Seperti mereka preman, Bu.
Saya bakal ketangkep, Bu.
Gua rasa sekarang udah aman.
Mereka gak ngejar gue lagi.
Mending lu nyerah aja dah.
Lu udah gak bisa lari ke mana-mana lagi.
Udah lama gak olahraga.
Kayaknya tuh gue harus olahraga lagi.
Kita udah dapatin nih orang.
Kita mau bawa dia ke markas.
Kalau begitu gue ke sana sekarang juga.
Kirim lokasi markasnya ke gue.
Itu paling penting.
Gue harus buru-buru.
Cuma bawa bingkai foto ke dalam.
Terus Uya buka.
Bawa fotonya.
Aku tahu, Ma.
Sangat terluka dan merasa dikhianati oleh aku.
Aku akan selesaikan semua ini dan membuat mama tersenyum kembali.
Kamu urus semua biaya rumah sakit Randy ya.
Kalau gitu saya permisi.
Gue punya info penting buat lo.
Gue udah tau di mana Sumarno berada.
Yaps, gue yakin banget Al.
Dan posisinya ada di Bogor sekarang.
Ini gue lagi OTW buat ketemu sama dia.
Pokoknya nanti pasti gue update lagi ke lo ya.
Gue tunggu update kabar dari lo ya.
Sedikit lagi, Ma.
Kemudian mama akan percaya kalau Andin bukan pembunuh Roy.
Dan kita bisa berkumpul kembali.